Bekerja sama dengan perusahaan otomotif Yamaha, Samsung membuat purwarupa kendaraan roda 2 dengan teknologi head-up display atau HUD.
Samsung Smart Windshield tidak hanya berfungsi sebagai kaca depan, tapi juga sebagai display proyektor kecil yang terhubung dengan ponsel pintar.
Smart Windshield memiliki berbagai kemampuan, mulai dari menampilkan pesan singkat, panggilan telepon,
Informasi kecepatan kendaraan, hingga navigasi GPS.
Jika pengendara sedang tidak bisa membalas pesan yang masuk, Smart Windshield menyediakan default SMS balasan.
Pengendara harus menggunakan aplikasi khusus pada ponsel saat menggunakan teknologi ini.
Untuk saat ini, teknologi smart windshield masih sebatas konsep dan butuh pengujian lebih lanjut.
Belum ada kepastian dari pihak Yamaha ataupun Samsung mengenai produksi massalnya.
Produsen helm pintar khusus sepeda motor, Skuli, membuat pelindung kepala yang juga memiliki head-up display.
Layar Helmskole yang bernama AR1 ini memiliki layar virtual kecil.
Display virtual ini mampu menampilkan navigasi, notifikasi pesan dan telepon, hingga playlist musik dari ponsel.
Selain itu, layar virtual akan mengeluarkan tampilan visual bagian belakang motor dengan sudut pandang 180 derajat.
Gambar ini diperoleh dari kamera lensa lebar yang terpasang di bagian belakang helm.
Selain telah memenuhi standar keselamatan, lensa Skuli AR1 diklaim anti gores dan tidak berembun.
Helm pintar dengan display virtual ini dibanderol sekitar 20 juta rupiah.
Namun, produksi helm dikabarkan terhenti setelah Skuli mengalami krisis finansial akibat ditinggalkan investornya.
Perusahaan teknologi asal San Diego, Nuviz, memiliki konsep SUV.

nuvis mengembangkan kondisi kondisi yang berbeda
HUD portable yang dapat digunakan pada helm bertipe full face.
HUD Nuvis cukup dipasang dengan dijepit pada pelindung dagu.
Peranti optik Nuvis akan menampilkan citra virtual, seolah-olah ada layar di depan mata pengendara.
Menampilkan berbagai informasi antara lain kecepatan, peringatan batas kecepatan, dan rute tiga dimensi.
Nuvis juga bisa menjalankan aplikasi komunikasi dan musik.
Dilengkapi headset bermikrofon serta kamera aksi.
pengendara motor dengan nuvis bisa menjelaskan kondisi kondisi kondisi
Bisa membuat video perjalanan sekaligus merekam narasinya.
SUD portable ini dihubungkan dengan ponsel pintar melalui Bluetooth.
Sementara pengaturan menu dilakukan dengan pengendali tambahan pada stang motor.
Nuvis HUD Portable dipasarkan dengan harga sekitar 9 juta rupiah.
Meski diciptakan sebagai fitur keamanan dan kenyamanan.
Head up display masih dianggap mengganggu fokus pengendara motor.
Apa pun konsep dan teknologinya.
Mengendarai motor dengan HUD justru bisa membahayakan keselamatan.
Jika pengendara tidak fokus dan berkonsentrasi.